Meninggalnya Sutan Bhatoegana tidak serta-merta membuat kasus hukumnya berhenti.
Menurut Ketua KPK Agus Raharjo, kasus korupsi tersebut tetap berjalan apabila ada perkembangan dan kemungkinan ada tersangka lain.
Sutan Bhatoegana divonis 12 tahun penjara karena menerima suap dari Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral dan SKK Migas.
Saat menjalani hukuman, Sutton meninggal dunia karena kanker liver.
Menurut Ketua KPK Agus Raharjo, kasus hukum pelaku korupsi tetap berjalan.
Kasus korupsi tidak berhenti meski tersangka sudah meninggal dunia apabila kasusnya berkembang dan dimungkinkan adanya tersangka lain.
Tak hanya itu, apabila yang bersangkutan sudah ada keputusan inkrah dari pengadilan atas kasus korupsi dan terkena denda.
Maka ahli waris bertanggung jawab menanggung denda tersebut.
Karena kalau yang namanya denda yang atau mengembalikan kerugian negara kan tidak berhenti.
Masih terus jalan, Pak, ya.
Kalau misalkan ada denda inkrahnya begitu, itu tidak pada berhenti begitu yang.
Yang bersangkutan meninggal kemudian bebas, kan tidak begitu.
Bisa dibebankan kepada ahli waris ya.